Memang pacar kalian pada mau kemari? Lebih dari itu.

Ayo ke sini.
Aduh, si Ade, kamu nggak.
Sungguh mati aku nggak sengaja.
Hari ini memang aku lagi apes.
Aduh.
Udah, kata mau telepon.
Kamu tahu nggak nomor teleponnya?
Saya kira Kak Sony tahu.
Wah, bisa berapa ini?
Nah, tunggu, kayaknya ada deh.
Ya, nguleknya kok di situ?
Dibawa dong.
Dek, santannya di mana?
Di atas itu, Bu.
Kenapa santannya taruh di situ, Dek?
Mama kenapa jadi begini sih?
Pasti kabur deh.
Sengaja.
Sengaja, nggak sengaja.
Hati kalau kerja.
Udah, sekarang Mama gak usah masak.
Biar Dede sama Kak Kuntinya masak.
Ya, sekarang ganti baju, Ma ya.
Aduh, kamu bikin alis mama seperti wayang.
Kelewatan jadinya.

lebih dari itu ma
Lebih dari itu mah.
Press nih. Sekarang.
Duduk di sini, Ma.
Mama ingin dijadikan model oleh pacar kalian ya?
Mama tenang aja deh.
Kok kalian tidak berdandan?
Kami begini saja sudah cukup.
Ma, yang penting kan Mama, ya nggak? Mama, duduknya lebih anggun dong. Nih kayak gini.
Ya. Kamu mengajari mama.
Kok lama benar dia datang? Aduh, rupanya mama kita nggak sabar nunggu. Oke.
Mama rapikan rambut dulu ya. Jangan lama, Mah. Iya.
Nah, tuh Ada yang datang.
Kita Swita.
Kalau yang kalah, dia yang buka. Oke. Oke? Kak Doni buka.
maaf pak tunggu sebentar sedang dandan oh ya
Ibu Sita Suherman.
Bu.
Bonafit.
Import dari Tiongkok Selatan.
Perginya nanti aja, urus tamu dulu.
Silahkan duduk, Bapak-bapak.
Cerita saya Herman.
Bapak-bapak ini siapa?
Saya pengusaha besar.
Yang ingin melamar.
Saya tidak pernah mempromosikan diri.
Tapi ibu kan sudah menjawab iklan jodoh saya.
Iklan jodoh saya pun Ibu jawab.
Di surat kabar.
Saya tahu sekarang.
Itu artinya ibu bersedia menjadi istri saya.
Dan Ibu jangan khawatir.

Apa pun yang ibu inginkan.
Kalau ibu ingin kapal pesiar,
Juga akan saya belikan.
Ibu mau kan kapal pesiar? Hah?
Lebih baik ibu sama saya.
Walaupun saya seorang hakim.
Tapi soal materi, ibu jangan khawatir.
Warisan saya cukup banyak.
Apa pun yang ibu inginkan.
Dapat saya penuhi. Sabar dulu.
Bapak pengusaha dan Pak Hakim.
Jangan mengobrol dulu masalah kekayaan.
Itu bukan tipe saya.
Dan yang paling penting,
Saya tidak pernah menjawab sebuah iklan jodoh pun.
Jadi Bapak berdua salah alamat.
Alamat ini memang benar.
Dan bapak-bapak tidak bersalah.
Tapi Bapak harus yakin.
Bahwa saya tidak pernah menjawab iklan jodoh satupun.
Ya, mungkin saja yang menjawabnya.
Dua anak manusia yang sedang kesepian.
Saya mohon bapak-bapak jangan mengganggu saya lagi.
Jodoh saya masih jauh di awang-awang.
Saya juga jadi melayang.
Bawa saja kembali.
Ini bukan punya saya.
Tamu-tamunya pada ke mana?
Kalau ibu menolak,
Saya juga mau.
Yang hakim kek.
Yang pengusaha, Bu.
Sudah sana pergi.
Apa yang mereka promosikan tadi?
Punya apa-apa dengan tingkah seperti itu.
Lalu kenapa kalian menjawab iklan jodoh mereka?
Kita nggak tahu.
mau orangnya kayak apa apa
Orangnya kayak begitu.
Jangan percaya pada sesuatu yang belum jelas.
Dan satu lagi.
Jangan membuat sesuatu.
Tanpa persetujuan orang yang bersangkutan.
Sekarang Mama mau istirahat.
jangan lupa like share dan subscribe